Dunia Dirgantara Indonesia banyak memiliki perempuan tangguh. Tercatat tidak hanya satu tapi dua wanita Angkatan Udara yang berjaya menjadi perempuan perintis penerbang TNI AU yang pertama.
Ya, ada Herdini dan juga Lulu Lugiati yang kini telah purnawira membagi kisahnya saat masa aktif menjadi penerbang. Tahun 1963, 30 perempuan tercatat sebagai generasi pertama wanita Angkatan Udara.